Pernyataan Pertamina tersebut sesuai perintah dari Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral beberapa waktu yang lalu.
Dirjen Migas Kementerian ESDM Joko Siswanto menyatakan perusahaan pelat merah migas tersebut akan menyediakan stok BBM baik di SPBU maupun POM berjalan dan POM Pertamina di beberapa titik jalur mudik.
Selain itu, warga juga diimbau agar mengisi penuh BBM kendaraan agar kendaraan tidak menumpuk di SPBU rest area.
Para petugas yang akan melakukan posko di pusat, di daerah maupun di lapangan mulai H-15 dan H+.
Adapun sarana dan prasarana yang akan kita tambah selama Lebaran dan bulan puasa, yaitu kantong-kantong BBM di SPBU berupa truk-truk yang standby sebanyak 100.
Kemudian truk bersama mobil.
Mobile dispensernya sebanyak 26.
Motor yang akan membawa bensin dalam bentuk kemasan sebanyak 200 sepeda motor.
Serambi Pertamax sebanyak 15.
Kami menghimbau kepada masyarakat yang akan melakukan mudik agar mengisi kendaraannya secara full.
Tangki BBM-nya di setiap ketemu SPBU. Jadi jangan menunggu habis baru nyari. Nah, ini atau berkumpul di satu rest area. Jadi setiap ketemu SPBU, meskipun tangkinya baru kurang seperempat, langsung diisi penuh saja.